Saudara, wanita berusia 20 tahun dari Kabupaten Bone Bolango
Menjadi jemaah haji 2024 termuda di Provinsi Gorontalo.
Raihan Putri Mayo yang berstatus mahasiswi ini.
Menggantikan almarhum ayahnya untuk menunaikan ibadah haji.
Mampu menunaikan ibadah haji merupakan impian dan harapan.
Raihan Putri Mayo, mahasiswi dari Desa Dunggala, Kabupaten Bone Bolango.
Menjadi salah satu jamaah haji asal Provinsi Gorontalo.
Di usia muda, Putri Mayo, mahasiswi aktif semester 6.
Di jurusan Teknik Sipil, Fakultas Teknik Universitas Negeri Gorontalo.
Bisa menunaikan ibadah haji tahun ini.
Bahkan, Putri Mayo menjadi jamaah haji termuda di Provinsi Gorontalo.
yang tergabung dalam keberangkatan Kloter 12 Embarkasi Ujung Pandang.
Keberangkatannya menjadi jemaah haji karena menggantikan sang ayah.
Dua orang tuanya telah mendaftar untuk melaksanakan haji sejak tahun 2014.
Dengan kesiapan mental, Putri Mayo mengaku bersyukur.
Bisa menunaikan ibadah haji bersama sang ibu.
Meski harus diselimuti rasa haru yang campur aduk.
Karena harus menggantikan sang ayah.
Suci. Bersama.

Kompas TV, Bone Bolango.
Gorontalo. Labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda.